Sebagian besar dari Anda mungkin merupakan pengguna aplikasi berkirim pesan WhatsApp.
Persaingan aplikasi berkirim pesan yang semakin sengit.
Memang membuat WhatsApp kembali berinovasi dengan menawarkan beragam fitur tambahan.
WhatsApp menawarkan cara baru mengambil foto dan video.
Saat menggunakan kamera depan untuk mengambil swafoto, Anda bisa langsung menyalakan flash.
Layar akan memberikan efek cahaya tambahan pada wajah Anda.
Untuk mengganti mode kamera ke video dan sebaliknya, Anda tinggal ketuk layar dua kali.
Zoom in dan zoom out bisa dilakukan dengan dua jari.
Tren baru saat berbagi gambar adalah dengan menambahkan emoji.
Cara berbagi gambar seperti ini pertama kali dipopulerkan oleh Snapchat.
Kemudian ditiru Instagram melalui Instagram Stories.
Kini WhatsApp pun tak mau ketinggalan.
Saat Anda ingin berbagi gambar, ada tiga pilihan.
Anda sering pusing membaca grup chat dengan ratusan notifikasi.
Kini WhatsApp menawarkan solusi, yaitu dengan membuat fitur mention.
Anda bisa mencolek langsung orang yang Anda tuju di grup.
Pemberitahuan ini akan muncul meskipun orang yang Anda tuju sedang mengaktifkan mode senyap.
Pembicaraan yang bertumpuk juga kadang sering membingungkan.
Anda bisa menggunakan fitur quote.
Stage.
Atau mengutip pesan.
Dengan begitu, teman Anda tidak akan bingung saat membaca balasan pesan Anda.
Nah, satu lagi fitur yang sudah ditunggu-tunggu oleh pengguna WhatsApp adalah fitur video call.
Nah, fitur ini saat ini sudah bisa diakses oleh sebagian pengguna Android.
Nah, bagi Anda yang ingin mencoba fitur ini,
Pastikan orang yang Anda hubungi juga menggunakan handphone Android.
Dan sudah menginstal versi terbaru dari aplikasi WhatsApp.
Saya Gria Putri, Jakarta.